Mata gue sepet, ngopi dulu.
Babe turun sini aja, saya mau ngojek.
Eh, gue belum kelar ngidar. Udah lu tunggu sini.
Pur, lu mau kopi kagak?
Ya Allah, Be, Babe bikin kaget saya.
Eh, lu kira gua kagak kaget?
Tapi kan saya mau jatuh, Be.
Kalau yang itu gua kagak. Kira.
Babe mau ngapain?
Lah elah pakai nanya.
Kalau gue udah nyemplak di motor, berarti gue mau naik motor.
Lu kagak mau bawa gua?
Bukan begitu, Be.
Maaf ya, Be. Kepala Babe ngalingin pemandangan saya.
Terus malah gua mesti dikantongin gitu.
Bukan, Be. Babe duduk belakang aja.
Badan lu ngalingin gua.
Tapi kan Babe gak nyetir.
Gua kagak bisa lihat pemandangan.
Ayo jalan. Helmnya mana?
Tis, lihat tuh celana bapak teh bolong tuh.
Kan ada satu lagi atuh, Pak.
Apaan belum kering, baru aja Bapak nyuci atuh, Tis.
Ya udah tuh, Pak, ditambal aja di tukang jahit.
Euleuh euleuh ditambal tis entis.
Malu atuh Bapak kalau ketemu sama Haji Murod sama Babe.
Nanti Bapak diketawain. Ah.
Ya udah tuh, Pak. Nanti Entis beliin di Tanah Abang ya.
Makasih atuh nya, Tis.
Sekarang mah entis mau ngojek dulu ya.
Nih, pegang telur.
Lu tungguin di sini aja.
Malah dia molor.
Iya, Be. Tadi tiduran.
Ada apaan, Be?
Gue mau nagih uang kontrakan, Jak.
Lah kan belum tanggalnya.
Belum tanggalnya bagaimana?
Ini udah tanggal 3 Februari.
Kan ojak bayarnya 3 Maret, Be.
Februari, Jak. Ah, lu.
Bulan Maret, bulan depan.
Nah, lu kagak percaya, lu coba ambil dah.

Berdua.
Nah.

Bener.
Kan kata gue.
Ini hari ulang tahun pernikahan Ojak sama Tati.
Nah, ini 3 Maret baru bayar kontrakan ke Babe, 3 Maret.
Kagak begitu-gitu amat, be.
Begitu-begitu juga kagak ngapa, Jak.
Sekali-sekali lo nyenengin bini lo, kapan lagi?
Malah dia ngelamun.
Udah, gua pamit ah.
Ke mana lagi, Be?
Udah, jalan aja, ntar gua kasih tahu.
Kakak Tisna, bisa antar beta pulang? Bisa tuh. Tapi kamu mau diantar ke rumah kamu aja? Apa
Ke rumah kamu dulu, terus ke rumah Neng Cencen, terus baru ke rumah kamu lagi. Ke beta punya rumah saja.
Kakak. Ya udah, ayo. Nih. Berangkat. Kenapa?
Be? Mata gua sepet, ngopi dulu. Babe turun sini aja, saya mau ngojek. Gua belum.
Kelar ngidar, udah lu tunggu sini. Ah, bawel lu. Ah. Tim, kopi atuh ya. Iya, Be. Pur, lu mau kopi kagak?
Enggak, Be. Eh, lu kata gua mau ngeracunin lu lagi, hah?
Anjing bikin gua sewot. Eh, udah. Apa-apaan sih lu pada? Mau berantem lu? Eh, jagoan lu.
Ah!

Pur! Pur!
udah mau jalan
Eh, Neng Ani.
Udah mau jalan.
Neng Ani udah mau jalan.
Maafnya nggak kedengeran.
Bet, nyampe, Bet.
Di kafe kemarin lagi.
Saya ke sana sekarang ya.
Emang kalau perempuan nggak boleh?
Boleh kok, Ai.
Bun Bun mah apa tuh?
Cuma ibu rumah tangga biasa.